Satu persatu toko pakaian yang nekat buka di kawasan Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Petugas menindak tegas puluhan toko pakaian yang nekat membuka kembali dengan penutupan paksa.
Agar para pedagang dapat mengikuti aturan Pergub Nomor 51 Tahun 2020.
Sejumlah pedagang hanya bisa pasrah saat petugas meminta agar toko mereka untuk ditutup.
enggak ini baru buka

Gimana Mbak tanggapannya, Mbak? Ya udah, ikutin aja, kalau disuruh tutup, tutup aja, Bang. Kita juga sama-sama cari makan, Bang. Akan.

Sementara itu, Satpol PP Kecamatan Tanah Abang mengungkapkan tak segan-segan akan melakukan penutupan paksa.
Bagi pedagang yang kedapatan nekat membuka toko mereka sebelum tanggal 15 Juni mendatang.
Untuk pengunjung Pasar Tanah Abang tetap yang toko-toko.
Tidak boleh buka sesuai aturan.
Ya, nanti mungkin aturan yang berlaku, penggunaan masker untuk pengunjung kita tekankan.
Seperti diketahui pada masa PSBB transisi Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Baru akan mengizinkan pertokoan dan pusat perbelanjaan non-pangan dibuka pada Senin 15 Juni mendatang.
Rizky Iktiar Yahya, Jakarta.